Gunung Merapi kembali luncurkan awan panas guguran sebanyak dua kali pada Selasa pagi.
Meski demikian, BPPTKG Yogyakarta menyatakan secara umum aktivitas Merapi pada erupsi kali ini cenderung menurun.
Awan panas ini terjadi pada sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Awan panas atau wedus gembel ini meluncur sejauh 1,6 km ke arah Kali Krasak yang berada di barat daya Merapi dengan durasi sekitar 2 menit.
Menit sebelumnya juga terjadi awan panas guguran dengan jarak 2 km ke Kali Krasak.
Meski luncuran mengarah ke barat daya, arah angin berembus ke tenggara.
Dan dilaporkan terjadi hujan abu tipis di Glagaharjo, Sleman, DIY, terutama di daerah Serunen dan juga Kali Tengah Lor.
Merapi masih status siaga atau level 3.